Ekonom Indef Rizal Taufikurahman mengingatkan pemerintah agar menghitung ulang produktivitas utang negara.
Untuk menghasilkan pertumbuhan ekonomi yang lebih baik.
Alokasi dana yang tepat diperlukan untuk meningkatkan produktivitas negara.
Institute for Development of Economics and Finance atau INDEF dalam kajiannya mencatat dampak kebijakan infrastruktur.
Yang dilakukan pemerintah selama 2014 hingga 2018.
Produktivitasnya terlihat tidak bergerak, bahkan cenderung menurun atau justru negatif.
Hal tersebut terlihat dari jumlah utang pemerintah yang telah mencapai 4.000 triliun pada Februari.
Atau meningkat 13,46% dibandingkan periode yang sama pada tahun sebelumnya.
Melihat kondisi tersebut, Rizal Taufikurahman, ekonom Indef, mengatakan pemerintah perlu menghitung ulang produktivitas dari hutang negara.
Misalnya pada industri sektor real seperti pariwisata dan manufaktur.
Pemerintah juga perlu meningkatkan ekspor Indonesia yang memiliki nilai produktivitas yang tinggi.
Sehingga alokasi dana yang tepat perlu segera dilakukan.
Pemerintah. Tentu pemerintah harus menghitung ulang mengenai produktivitas dari hutang negara ini.
Utang ini justru untuk meningkatkan produktivitas dan bisa menghasilkan pertumbuhan ekonomi yang lebih baik.
Ke mana saja alokasi ya, hutang ini dialokasikan, tentu harus kita lihat lagi bahwa.
Hutang ini harus terhadap sektor-sektor atau industri real yang memiliki produktivitas tinggi pada saat diberikan stimulus investasi gitu.